Dia nggak ada di rumah.
Malam-malam begini ke mana?
Ya mana aku tahu.
Sama kayak aku nggak tahu kalau kamu ternyata ngelamar Mbak Andin.
Kamu tahu nggak Mbak Andin itu kakakku?
Aku lagi ngeliatin seserahan yang kamu kasih buat aku.
Kok cuma diliatin?
Kamu kasih tahu ke aku.
Apa yang kamu gak suka?
Aku suka semua, Mas.
Aku malah kalau pakai kayaknya sayang deh, Mas.
Soalnya ini mahal-mahal semua loh.
Udah itu nggak usah dipikirin.
Pokoknya kalau buat kamu aku kasih yang terbaik.
Kamu batalkan pernikahan itu.
Loh, kenapa, Ma?
Bukannya mama udah setuju?
Dan lagi pula mama juga udah deket kan sama mamanya Nino.
Sebelum Mama tahu kalau adik kamu.
Kalau dia dan Nino itu sudah lama dekat.
Nino justru melamar orang lain.
Dan orang lain itu adalah kamu, kakaknya sendiri.
Aku gak bisa ngebatalin pernikahan aku sama Mas Nino.
Kamu tega adik kamu menyaksikan orang yang dia cintai menikah dengan kakaknya sendiri.
Tolong dong, Mas, kali.
Ini aja mengerti perasaan aku, Mas.
Kamu harus batalin, Andin.
Kamu harus batalin pernikahan ini.
Bisa gak sih mas sekali aja mas?
Mama harus ngertiin perasaan aku.
Kamu mau bilang sama mama kalau mama itu nggak adil?
Mama selalu pilih kasih.
Mama selalu ngebela Elsa.
Jangan salahin mama kalau mama seperti ini sama kamu.
Salahin diri kamu sendiri.
Dan juga ibu kandung kamu.
Ibu kandung aku.
Maksudnya apa sih, Ma?
Ibu kandung kamu.
Dia adalah orang.
Yang sudah mengambil papa kamu dari sini.
Mama. Mereka diam-diam menikah.
Belakang saya.
Dan ibu kamu.
Untuk mengurus kamu dari kecil.
Dan menganggap kamu seperti anak sendiri.
Jadi sekarang saya minta.
Kamu harus tahu diri, Andin.
Jangan seperti ibu kandung kamu.
Jadi ini alasan mama.
Alasan mama kenapa mama selalu beda sama aku.
Mama benci sama aku.
Karena mama bukan ibu.
Ibu kandung aku, Mas.
Karena kamu adalah anak dari perempuan.
Yang sudah merebut suami saya.
Dan setiap saya melihat wajah kamu,
Saya selalu teringat pengkhianatan suami saya.
Dan hari ini.
Semua itu terulang lagi.
Kamu menyakiti Elsa.
Persis seperti yang ibu kamu.
Lakukan terhadap saya, Andi.
Andai saya bisa memutar waktu.
Saya tidak akan pernah menerima kamu di dalam rumah ini.

Jadi benar, Pak.
jadi benar pak
Apa yang udah Mama bilang.
Kalau aku itu anak dari perselingkuhan.
Papa.
Sekarang aku ngerti, Pak.
Kenapa mama sikapnya seperti itu sama
Kamu kenapa cerita sama Andin soal ini? Hah?
Kamu gak cukup apa nyakitin hati Andi selama ini, Ma?
Yang sakit itu hati aku.
Hari itu, pertama kali aku melihat dia.
Duniaku hancur.
Karena aku tahu suami yang benar-benar aku cintai.
Dia kan gak salah apa-apa, yang salah aku.
Wajah dia benar-benar mirip dengan perempuan itu.
Dan aku benci.
Karena kamu adalah anak dari perempuan yang sudah merebut suami saya.
Dia nggak ada di rumah.
Malam-malam begini ke mana?
Ya mana aku tahu.
Sama kayak aku nggak tahu kalau kamu ternyata ngelamar Mbak Andin.
Kamu tahu nggak Mbak Andin itu kakaknya?
Aku.
Iya, aku tahu. Terus kalau kamu tahu, kenapa kamu nggak ngomong sama aku sih? Kenapa?
Gue memang sengaja deketin Andin.
Karena selama ini, lo tuh gak pernah peduli sama gue.
Mungkin memang benar.
Awalnya itu Andin hanya pelarian buat dia.
Tapi semakin kemarin, gue semakin sadar.
Kalau gue benar-benar cinta sama Andin karena Andin itu baik.
Aku gak akan pernah rela kamu nikah sama Mbak Andin.
Lu mau rela atau enggak? Mau nggak mau, gue akan tetap menikah dengan
aku mau nikah sama andi

Akan ngerestuin pernikahan kalian.
Elsa, lu dengerin baik-baik.
Kalaupun pernikahan itu tidak akan pernah terjadi, jangan pernah bermimpi kalau gue akan balik sama lo.
Itu gak akan mungkin terjadi.